Kan kita cek dulu bener nggak ada kecurian.
Pindah ini ya, nggak pindah omongan, tapi cuma pindah ini doang sedikit aja. Ngomongin.
Itu kan masih kuliah kan, masih di Surabaya.
Saya itu terharu sampai mau nangis karena apa, barangnya itu sepele.
Masalahnya dia joinnya join super team gitu loh.
Cuma menurut gue keberadaan Kelly di Hang Tuah.
Kayak dulu Westbrook ketemu Durant gitu ya.
Malas bekerja setelah libur panjang tak bisa dianggap remeh.
Di antara tiga kandidat utama ya, LeBron, Embiid sama Jokic ya.
Dan bagi kita tidak usah panik ya.
Tapi nggak tahu sih, kayaknya si Bucks.
Berdasarkan penelitian BP kemarin kan.
Juara kedua, pertama bisa rubah pandangan Reza lah. Benar, yang penting ubah mindset, ubah.
Ada plus minus yang bisa kita lihat di sini.
Pengenyunan atau alat pemutar beralas papan yang digerakkan dengan tangan. Hanya beberapa
Oh, Basit Raffi, iya iya. Hengki ya?
Nah, beda kejadiannya sama si Harden, Kyrie, dan KD kalau menurut gue.
Padahal dia kan nggak bisa bahasa Inggris ya.
Jadi masih bisa jadi two way contract gitu sih kalau gue baca.
Proyek LRT di Bali rencananya dimulai pada 2024 dan ditargetkan rampung dalam 3 tahun.
Tentang lingkungan, sehingga memungkinkan kita.
Kepleset gue kan mau ngejar, gue tuh mau ngejar lampu hijau.
Tiga bakal aja kalau misalnya nggak ada halangan ya, maksudnya ya. Amin. Semoga pemain.
baru kacau siapa gitu ya ngomong
Ada yang di luar negeri, ada yang di sana, di sini udah jarang bisa masuk.
Dan ya ini udah telanjur jadi isu gede kan.
Pengunjung harus membayar sebesar Rp50.000 per orang.
Dua bakal jadi duet sih menurut gue nanti di Rockets ya. Kalau misalnya ada si Boogie bisa jadi backupnya.
Wah, saya sendiri kaget itu ada senior yang ikut berpantun.
Yang mematikan berdasarkan konvensi PBB.
Gue benci. Nih, dia tuh setiap 3 point ya pasti selebrasi anjing.
Lah, udah lu ngomong. Gua.

Lu dapet, lu tembak, simple udah.
Bradley Beal kan udah bilang di samping apa yang dia lakuin di luar basket.
Dan roster juga udah diumumin juga.
Tapi kan Kelly Oubre kalau udah lompat tuh gila ya kalau udah nanjak.
Emang sengaja gue bikin segini biar kelihatan natural ya.
Di pulau terluar Indonesia, Kabupaten Pulau Morotai, Maluku Utara.
Tetapi memang tugas masyarakat yang tumbuh dari kesadaran bersama.
Dirawat di ruang isolasi di rumah sakit.
Itu orang udah ngantri di ruangan dari 4.30.
Maksudnya KD kan salah satu orang yang paling dekat sama Harden lah.
Main. Kalau ngomong kayak gitu kan gue ngomong ke si Dio. Lu berarti gila ya skill defense lu.
Kalau gue ngelihat impactnya KD di Brooklyn itu sebenarnya bukan.
Yang totalitas daripada kita semua ya.
Sering klarifikasinya di podcast pemain cadangan kan.

Kita belum melihat Kyrie main bareng sama mereka berdua nih.
Jadi bantai adat ini adalah kegembiraan menyambut bulan puasa.
Di samping masjid ada toko kue yang keuntungannya menjadi pemasukan masjid.
Festival Mooncake di hotel ini diselenggarakan mulai 20 Juli hingga bulan Agustus mendatang.
Di Jalan Batuwaraya, Kecamatan Panakukang, Kota Makassar, Selasa sore.
Berat, tapi senang dibantu teman-teman.
Dia spesialisasi basket Indonesia. Kan gantian ngomongnya.
Terus yang masuknya modelan si Collin Sexton gitu.
Karena fungsi pulau ini sebenarnya untuk memecah arus.
Kasus cacar monyet terkonfirmasi ada di Indonesia. Kementerian Kesehatan menyebut sudah menyiapkan sejumlah langkah pencegahan.
Itu berdasarkan MURI, Muri Sport Indonesia.
Memang selain loan growth, mereka ada biaya provisi yang sedikit turun, jadinya ini membuat laba mereka besar.
Iya, memang tergantung dari kesepakatan kerja atau di sini dikatakan ini.
Sambil nggak harus mikirin, wah saya harus cepat pulang nih. Perjalanan agak jauh, jadi kalau capek ya capek tidur aja.
Isu politik dinasti tentunya semakin kencang dan kental.
Terus yang gue herannya.
Oke, tapi Victory ya, Victory mah inilah ya, kepercayaan aja ya, mungkin dia anaknya jadi pemenang gitu ya. Oke, oke. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Amin. Menarik,
Ada bekas ketua atau presidennya Ika Wirya juga hadir.
Di apa? Di pembagian grupnya ya, bagian divisinya.
Kalau sebelumnya mereka menggunakan sepeda goes.
Perhimpunan Warga Indonesia Perwira.
Nah, karena ini kan bedanya salah satunya adalah hidupnya soliter kalau misalnya dibandingkan sama Tarsius yang di Sulawesi. Iya.
Ada ikan-ikan itu. Dan ikan-ikan kecil lain yang endemik di sini cukup banyak.
Antara 1 Maret dan 30 September itu kan DPR masih punya masa kerja.
Pak, ini kelihatannya rempah-rempahnya sangat komplit ini, Pak. Berapa jenis ini, Pak?
Gue mah nggak ngaruh, gue kerja terus, kerja kerja kerja gitu sih.
Cuman setelah kalah dari Denver itu kan jadinya kayak udah mungkin ya jadi berkurang aja gitu exposure-nya kayaknya.
Bahkan di tanggal mendekati hari Lebaran, tiket kereta api sudah habis terjual.
Betul, betul. Gila sih itu. Kacau.
Karirnya Jacob Lobu yang boleh dibilang baru dimulai lah ya. Tapi sebelum itu, Chan, gue mau nanya nih. Tadi.
Ronny Mosar doang ya kayaknya ya. Sama kalau dari Hang Tuahnya sendiri. Agak kurang sih. Siapa tuh? Jadi maksud lo West Bandit banyak pemain
Sebenarnya gue lebih condong ke Hang Tuah sih walaupun.
Tumben lu bisa anjing, lu kan sibuk banget tai. Ya, gimana, Win?
Salah satunya dengan menjaga mood anak.
Karena kenyamanan yang tadi akan mempengaruhi kecemasan yang terjadi di dalam kendaraan.
Iya, dan sekarang skornya kan 2-0 ya Magic ya?
Kini, pasutri ini sudah menghasilkan ribuan backlog jamur.
Yang telah berbagi pengalaman itu.
Padahal lagi hot juga sebenarnya Blazers ya.
Kayak inilah, sempat kawan-kawan nambang ada di tengah situ.
Ya sekarang role-nya berbeda.
West Bandit sama Indonesia Patriot.
Bukan lo yang lompat kan? Abis.
Rata-ratanya hampir 15 poin kalau nggak salah.
Matahari bersinar cerah membuat keindahan Morotai semakin mencolok dipandang.
Sehingga tenan-tenan fashion, specialty segala macam tetap bisa melakukan transaksi.
Jadi kan kita siapkan dulu.
Nah, tapi kan kita harus konfirmasi ke KPU-nya.
Di game hari Sabtu atau Jumat tuh.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Sawangan.
Penyebaran rencana baru ini memotong kelompok pajak yang ada.
Iya, Kalau si Tony Oubre narik ke backcourt anjing.
Kemudian kita akan berlanjut ke cawapres kita di nomor urut 3 yang sepertinya stagnan ya posisinya.
Warga desa Genukwatu, Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Langkah-langkah ini dibutuhkan agar pemulihan ekonomi global segera bisa dilakukan.
Mulai raja rasa, Inggris, tiram, minyak wijen, dan sebagainya digoreng dalam minyak yang melimpah.
Apa? Putih merah.
Kayaknya sudah langsung menyegel juara nih kayaknya musim depan nih.
Udahlah, passing Bradley Beal aja. Kagak bohong. Oh, dia bisa.
Sih sebenarnya. Cuma musim ini lebih kelihatan aja. Zach LaVine. Emang. Zach LaVine. Tapi iya, cuma musim ini lebih bersinar aja, kayak lebih.
Udah mulai sebut nama nih orang nih.
Yoi, kaget gue tadi lu teriak-teriak tiba-tiba.
Di samping peralatan-peralatan yang ada itu semua dari masjid.
Mau tidur nggak perlu kita cari hotel atau apa, tinggal tidur di mobil.
Mindset selama ini karena ratusan tahun oleh timah.
Secara dari poin per game aja cuma kurang 3 poin.
Wida Subianto, Miki Peresia, Jawa Timur.
Ternyata didapat gak sesuai dengan harapan gitu loh.
Izin, kalau tim ngizinin, dia bakal ngelakuin itu setiap game.
Tadi bahas-bahas most improve ya.
Kadang-kadang karena tidak pada saat setiap Lebaran atau ada pertemuan itu kita bisa jemput gitu loh.
Lu masa nggak ngerti sih?
Ini nasi bungkus deh buat lu biar lu nggak beli yang lain anjing.
Ini tergantung fasilitas dan jenis villa ya.
Yang bermigrasi ke ibu kota.
Mereka ingin ikut walaupun dalam kondisi yang mungkin susah pergi ke tempat tersebut.
Itu tuh kita harus juga menyewa seorang yang profesional untuk mendampinginya. Nurse, ya. Perawat.
ya ibaratnya kayak bola panas dilemparkan ke tim tim gitu harusnya gitu
Akibat subvarian 1 ini umumnya cenderung ringan.
Karena pertama mungkin belum ada pemain dari Eropa Timur yang nyabet gelar MVP ya di NBA.
Kemunculan alergi akibat makanan tersebut dapat terjadi.
Sebenarnya definisi MVP menurut lo orang tuh kayak gimana sih gitu.
Namun Martin menilai risiko krisis energi bisa terjadi lantaran robot membutuhkan pasokan listrik yang tinggi.
Joe Harris di trade gue juga itu Nets masih playoff kayaknya.
Pokoknya ditungguin aja ntar kita bakal mengeluarkan konten-konten baru.
Banyak makan tangkar dia, gue dulu udah bilang.
WHO kembali memberikan sebuah recognition.
Sampai di notice LeBron nih kalau nggak salah.
Jadi apakah kemudian hukumannya bisa di set maksimal?
Ya ibaratnya juga rookie juga pasti pilih yang best deal lah buat mereka gitu.
Si pemain bintangnya. Gila sih dia bisa.
Karena mobil listrik tidak menggunakan mesin seperti mobil konvensional, maka perawatan yang diperlukan pun akan lebih sedikit.
Atau Coach Meldy sudah menyiapkan.
Pemirsa, Komisi Pemilihan Umum akan menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pasangan presiden dan wakil presiden terpilih pada Rabu 24 April 2024.
Oke. Hari ini ada Gimana mau masukin YouTube, Bo? Apa? Gimana mau masukin YouTube, yang satu tiduran pakai singlet, yang satu ntar di
Nah, keunggulannya ini karena memang performanya yang baik atau tadi karena dia underdog?
Waktu pikiranku tuh selesai PON ya udah cari kerja.
Jadi kita bacanya tuh suara berbeda, bukan tentang apakah ini kritik atau ini penghina atau ini apa, tapi tentang suara berbeda.
Ya PR-nya Kristaps Porzingis cedera itu kan sebenarnya.
Karena jangan sampai nanti penuntut umum berbeda pendapat.
Ini jadi cerita pengalaman pribadi nih.
Jacob, apa siapa, Bo? Center lu, Bo? Jacob Poeltl ya?
Cuma bagian-bagian pentingnya tuh nggak hilang.
Bukan Coach Wahyu Hidayat Jati.
Iya, Mevri dan juga Rizky, saat ini saya berada di Simpang Gadog yang menjadi salah satu lokasi di mana terjadi penumpukan kendaraan yang menuju ke kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat.
Apalagi yang kemarin baru bawa.
Kalau dulu tuh COD bayar ketemu seller.
Detik terakhir kalau nggak salah.
Hampir 4 bulan kita nemenin kalian semua dengan analisis-analisis yang sangat penting dan
Dapat ikannya enak, segala sesuatu.
Komunitas Arab, komunitas orang-orang Melayu yang ada di sini.
Maksudnya lagi, ya maksudnya kayak si badannya sudah beradaptasi dengan 5 on 5 kan udah dari tahun lalu.
Iya, cuman bedanya mungkin gini, Mbak.
Jadi kalau ya agak susah juga sih kalau Donovan Mitchell.
Kalau di SMC sendiri kan juga ada.
Ketika ia sedang bermain di halaman minimarket Jalan Batuwaraya pada Minggu sore.
Jadi sebenernya nih, Bo ya.
Semacam balas dendam mungkin ya ketika 2 tahun tidak bisa.
Lu asalnya udah makan Indomie, lu kenapa masak lagi dah?
Kemudian baru muncul ruam ruam atau lesi lesi cacar di muka.
Dan S&P 500 juga sudah naik 14% pada awal tahun.
Netizen-netizen bangsat juga sebenarnya pas Giannis sign kontrak 5 tahun itu.
Itu bener-bener gue jijik sih kalau ngeliat dia defense ya.
Kalau MXGP itu standar internasional dan saya kira.
Sebenarnya kan pemanggilan Sandi sendiri kan udah dibicarain sama Coach Ang kan untuk window 2.
Kan sempet sparring di IBL kan tuh.
Misalnya pasal penghinaan kepada presiden.
Iya, udah main kan, udah main squad kan dia.
Jadi seri satunya itu pindah ke bulan Maret.
Saya dan Pak Ajis memacu motor sedikit lebih cepat untuk mengejar waktu.
Dan cuman Jokic itu musim ini menurut gue.
Dan itu mau digunakan untuk Pilpres 2024.
Uniknya, karena tak bisa melirik, Tarsius memantau kondisi sekitar dengan memutar kepalanya hingga 360 derajat atau berputar sempurna. Iya, dia mainnya.
Gaya main individualitas itu lu perlu satu orang yang ngerti cara matiin aja sebenarnya.
Termasuk di G20 juga harusnya Bolsonaro yang datang gitu.
Bahkan perkiraannya sekitar ratusan ribu wisatawan akan menyerbu sejumlah lokasi wisata yang berada di atas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Jagat teknologi sudah selangkah lebih maju.
Equator Prize pada tahun 2000.
Dia kan sempat cedera lumayan lama, lumayan parah juga ya.
Dugaan kebocoran 204 juta data pemilih KPU murni.
Membuat pariwisata di Belitung hanya bisa dinikmati segelintir pemilik modal.
Dia main luar sekarang.
Kemudian manajemen perjalanan sendiri.
Upaya kesehatan bersumber daya masyarakat.
Iya, gue pernah denger tuh, si Piccolo pernah ngomong ya, Cen ya.
Pemain jelek pusing, pemain kejagoan pusing juga ya anjing. Iya.
Sebenarnya favorit itu karena place-nya, tempatnya ya, lebih ke arah nyamannya.
Cepat negatif COVID dan positif kaya. Amin.
Di depan kelas duduk di lantai anjing bangsat si Kevin Durant tiba-tiba pull up 3 point.
One on one-nya masih ada sendiri lagi.
Untungnya kan ada salah satu kawan orang Cina kan. Heeh.
Mungkin emang desain kali. Soalnya kan LeBron kan lebih
Masakan yang satu ini terdiri atas lauk ikan lele.
Soalnya kalau nggak ada Curry tuh tim Warrior jadi sampah anjing.
Mungkin dari dua game yang kemarin yang lu kasih pas di Indonesia Warrior itu kurang lah.
Semenjak jadi finalis pon kayak jalan di basket, di dunia basket kayak kebuka aja ya, Jacob ya?
Masih alami banget ya, airnya jernih, ikannya pun masih friendly banget, bisa sampai pinggir pantai.
Karena dia concern banget soal lingkungan.
Yang menghubungkan Sumatera Utara dan Barat.
Maksudnya ngikutin perjalanan lu juga waktu.
Waktu Bu Sony mengatakan tentang kekerasan itu.
Apalagi beberapa game terakhir dia shootingnya gila-gilaan.
Telah berkoordinasi dengan kantor pusat di Semarang.
Sebelum masuk, ada yang tidak boleh dilewatkan nih.
Coach Yobel tuh yang ngasih kepercayaan lu pertama berarti Coach Yobel ya?
Mengatakan bahwa dia menyambut baik investasi.
Apakah ini kemudian nantinya juga akan seberbahaya COVID dan bisa menyebar melalui droplet begitu, Bu Mas Dalina?
Dan setelah dia koreksi cukup dalam, kita juga karena memang kemarin ada sentimen dari The Fed mulai kurangin.
Walaupun dapet Jrue Holiday, walaupun dapet Jrue.
Cina tuh salah satu pavilion yang unik.
Karena terintegrasi dengan apartemen dan tempat bermain dalam ruangan.
Terus kami juga memfasilitasi nge-mall dari rumah.
Iya, paling itu. Dia tukar sama Ben Simmons.
Ada beberapa nama yang pernah MVP gitu.
Kalau ngeliat pemain cara mainnya Luka ya.
Hanya menaikkan sekitar 25 basis point.
Yang tersedia secara gratis untuk dijelajahi oleh semua orang.
Pastinya kualitas barangnya yang jelek.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar Sunday Talk with
Yang Pancoran ini tadi dibantu sama petugasnya, menurut saya udah bagus sekali. Sehingga akses, masuknya akses dan juga aksesnya itu dibantu dengan petugas ketika kita membutuhkan petugas.
Karena menawarkan perpaduan wisata rasa dan suasana.
Pemerintah memperkirakan hal ini akan mengurangi inflasi umum sebesar setengah poin persentase.
Tapi gue bingung waktu Clippers ketemu si Warriors nih.
Jadi lengkap aja gitu menurut gue, bukan malah jadi.
Biar fresh dan biar ketahuan berapa jumlah laku.
Dua kali ya. Jadi gue nontonin Rockets tuh main kan. Iya. Rockets tuh lebih menarik loh tanpa James Harden loh.
Kan soalnya pilihannya kayak gini kan, lu mau bikin dinasti kayak Steph Curry.
Yang juga merupakan induk usaha CNN Indonesia.
Nah, lu pas pindah ke coach Milos Pejic gimana nih?
Kalau gue kan dari dulu emang lebih ngefans sama Kevin Durant ya dibanding LeBron ya.
Reguler harian sebagai tambahan waktu untuk mengirimkan.
Kebetulan lagi makan di ini ya.
Komunitas Muslim India di Tebing Tinggi pun mendirikan masjid di Kelurahan Pasar Baru.
Kemudian melarang orang untuk berbicara di depan umum tanpa pemberitahuan terlebih dahulu seperti Ya.
Jadi shooternya sekelas Sandi Ibrahim aja 190 gitu kan.
Sebelumnya, video viral juga merekam pembeli.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk antisipasi.
Sehingga berbeda, karena di pulau kecil kayak Belitung mungkin survive-nya beda.
Di tempat-tempat yang nggak boleh pun.
Lagi obral-obralnya loh, jauh lebih murah dibanding Jakarta.
Yang terjadi di bengkel akan terjadi kemacetan atau kepadatan jam kerja yang dilakukan oleh para mekanik.
Yaitu di Pulau Mitita.
Soalnya kalau ngeliat centernya Spurs itu model modelnya white guy semua bro.
Ya kan kemarin banyak ngomong si Abraham kan ngomong kemarin kan.
Tapi udah aman lah, aman, aman sekarang aman.
Buyer sama seller itu dipertemukan.
Nah, ketika draft ini dibahas,
Kemudian dimasukkan gula merah.
Belum tiba di spot snorkeling saja, wisatawan sudah dibuat takjub dengan alam Morotai.
Itu salah satu yang kemudian sentimen negatifnya adalah perkara sopan santun ketika berbicara.
Dicatat seperti itu. Jadi itu hanya beda mungkin karena kegiatannya saja ya Mbak, seperti itu. Kalau
Gue juga mau ngucapin get well soon juga buat ini Pak Ferry Jufri nih.
Kurang ancaman lah ya orang.
Sekarang tuh Zach LaVine lah.
Jadi mungkin ya bisa jadi salah satu reason juga lah.
Apa sistemnya timnya nggak egois gitu ya. Iya. Benar benar benar. Tapi.
Jadi nyarinya di blind spot gitu anjing.
Win, tapi sekali makan sih nggak segendut itu si anjing.
Mau pertanyaan tentang apa lu?
Maka tentunya alternatif penghidupannya harus di-create dong.
Itu kita adakan bubur, bubur sop, ya bubur daging.
Jadi mungkin untuk masa yang akan datang bisa dikoordinasikan sedemikian rupa.
Itu yang akan diterjang mereka di sebelah.
Kita justru sebenarnya punya kitab undang-undang yang jempol.
Dan tengkorak kepala bayi pun belum tertutup dengan sempurna.
Gue juga mau berduka cita nih terhadap negeri ini nih.
Sejalan dengan rencana program jangka menengah daerah atau RPJMD Kabupaten Belitung.
Pas udah naik kelas SMA gitu.
Yang artinya bisa berjalan secara pelan, namun petugas kepolisian yang berjaga.
Tapi nanti pas di pro kan tekanannya pasti beda sih.
karena gue suka banget sama shooting format dia kan
Ya kayak semacam yang kayak apa?
Untuk dalam perjalanan mudik ini nantinya.
Kemarin IBL resmi menunda.
Bahwa untuk menghormati orang yang baru kenal.
Yang peralatannya ini.
Tapi kenyataannya yang datang tuh hanya 3/4-nya.
Cocok.
Gimana kalau lu turunin tim lapis dua.
Itu. Oh iya Bu Sri, terima kasih sebelumnya. Jadi acara kami Indonesian Modest Fashion Week yang diorganize oleh Perwira akan diadakan mulai dari tanggal 1
Untuk memastikan pembeli ada di lokasi pengantaran,
Korbannya 18 karena korbannya melaporkan.
Tapi bagusnya ada Indonesia Patriots kan sebenarnya memacu tim tim lain juga ya.
Cuma ya di Sokas itu.
Kedalamannya itu pada saat itu 8 sampai 9 meter.

Karena nggak ada kegiatan barangkali seperti itu.
Maksud saya upah itu, ini upah minimum begitu?
Ini berapa persen sih dengan realistisnya?
Untuk mengetahui persiapannya dalam arti?
Dalam sejarahnya Kak Meldi belum pernah loh.
Ini sudah keputusan, Mbak.
Jadi ini termasuk kuliner ya, yang ketika kita belum mengincipinnya, ini sudah bikin melted gitu.
Maka mereka harusnya jadi pemilik bisnisnya dong.
Bagaimana caranya supaya tidak lebih banyak lagi korban yang jatuh dengan hal-hal seperti ini?
Pemeriksaan itu pasti dilakukan tidak akan sedetail.
Jangan pernah membenci mereka yang mengatakan.
Gue bukan baru, mungkin baru gue baru.
Di sirkuit yang diperkirakan tuntas pada Juni mendatang.
Dokter spesialis anak Tumpal Andreas menjelaskan.
Di sinilah saya kira penyidik Barreskrim ya runtut lah ya.
Untuk membahas anomali itu dan memperkenalkan Tarsius Belitung kepada dunia, Budi kemudian mempresentasikan hasil penelitiannya pada Global Environment Forum di Filipina pada 2017.
Tapi selama ini sih asal kitanya juga nggak ikut tantrum, anak juga bisa ngikutin kita. Gitu.
200 derajat Celcius selama 10 menit.
Artinya tujuannya adalah menghindari atau mengisolasi pasien dari orang lain.
Kedalamannya sampai 6 sampai 7 meter.
Kayaknya. Terus apa.
Gue baca ya beberapa postingan di Twitter ya.
Satu kilogram jamur tiram dijual Rp14.000.
Yang kehilangan saldo rekeningnya.
Masuk langsung ke tim favorit masing-masing aja kali ya.
Ngomong baik agak masuk ke lubangnya.
Lu cela pindah Aussie lu. Iya, quotes.
Oh iya. Gila lu. Oh iya bener ya, 1-1 ya. Anjing gua kira 2-0 lupa. 1 dia. 1-1.
MVP-nya gitu. Setuju sama Abo, setuju sama Abo sih di season ini menarik ya. Jadi banyak nama-nama baru yang muncul. Nama-nama.
AD, Bron kan semuanya 20 poin ke atas tuh kemarin.
Saat kita senam dan ada grup untuk konsultasi.
Kira-kira ada berita apa lagi nih, Bo, di Indonesia, Bo, selain postpone, Bo?
Akhirnya ya bisa inilah.
Sekali lagi, kemacetan, keletihan.
Kalau menurut gue. Kalau Ja Morant itu kan tipe-tipenya.
Yang memang belum sukses betul itu di pasar-pasar tradisional.
Bisa apa, bisa bikin kejutan di West.
banjarbinoh kaja ubung denpasar utara
Iya udah lama, cuma kan gara gara mungkin bingung kali tim tim lain mau nge trade siapa gitu kan.
Sebelum itu kami kan mempunyai toilet terbanyak di SPBU di Tegal.
Dan berita adalah produk jurnalistik.
Dia jadi ngelatih sekolah gue.
Alhasil, tak hanya orang tua.
Ada Lou Williams sebagai six man juga.
Lagu Batak juga dia senang, dia ketawa, bahagia.
Kalau nggak si ini yang masih bagus tuh, siapa? Aduh, kenapa sih buat yang botak tuh? Jason Kidd. Siapa tadi? Bukan, botak kecil yang pernah main di GSW.
Budi mendampingi masyarakat mengelola alam dan kearifan budaya lokal.
Itu artinya suatu perbuatan berlanjut.
Ya, jadi kalau saya melihat wajah-wajah mereka itu, beliau-beliau itu pada waktu ketemu.
Megatronnya suruh main ke The Bucket List.
Lantas bagaimana sebaran subvarian XBB di Indonesia?
Survei buat materi Abbas Talk minggu depan.
Jadinya nanti bisa bergulir tepat waktu lah ya.
Motor gue touring gue dari Tangerang biasanya.
Mari kita mengingat kembali profil orang nomor satu di Surakarta ini.
Being responsible adalah kewajiban.
Tahun 1950-an itu direnovasi.
Atau pengakuan dalam bentuk sertifikat.
Karena kita ngelihatnya dari orang luar ya.
Setelah dia keluar, udah latihan-latihan.
It allows people to actually build a network of other like.
Gak tahu sih kalau menurut gue ya, rookie ya.
Tadi kan nih kita bahasan di NBA-nya mungkin ya.
Salah satu nasabah Purwoko mengaku kehilangan saldo.
Makin ke sini kan ya makin biasa aja ya.
Sensasi menyelam di antara hiu-hiu inilah yang menjadi daya tarik perairan Pulau Mitita.
Dan melakukan pemeriksaan agar tidak menulari orang lain.
Kontribusi itu diperkirakan akan berkurang.
Sementara kita menuju ke sana.